Nah, sekarang lu rasain kayak begini ya.
Yang tiada menjadi ada.
Masih kerjanya jin si Aladin.
Juga lagi nambah.
Dari Menong aja, Cing.
Jalan-jalan dong cari angin.
Oh, begono jalan-jalan.
Tuan Bos diacak-acak tuh.
Kita kudu bertindak.
Di mana itu lampu?
Aduh, di mana sih?
Capek nih.
Aduh, di mana itu lampu?
Anda bisa mendapatkan.
Ini nggak boleh.
Patah semangat, harus semangat.
Rasakan kejutan berikutnya lah.
Ada apa, Bu?
Buat kejutan Bang Lahap berikutnya.
Ntar juga kamu tahu sendiri.
Ternyata, eh, ternyata.
Apa pasti bisa melewati rintangan ini?
Semangat, harus pulang mendapatkan tuh lampu ajaib.
Masang jebakan itu? Iya.
Jadi ini ya rencananya.
Wih, ibu sama tante memang hebat.
Tuan Putri Salma.
Aduh, di mana sih, Ang?
Percepat pakai nosnya.
Mendarat dengan selamat.
Yang ada menjadi tidak.
Bang Mus dateng nih.
Jangan-jangan udah berubah kali jadi kodok nih.
Roman-romannya.
Yang namanya Bamus tuh bener-bener.
Cinta mati sama Putri Salma.
Lagunya udah kayak The Virgin aja dah.
Pakai cinta mati, cinta mati segala.
Kalau Paduka Raja tahu.
Bisa berapa ini, Bang Mus?
Menong lagi tuh orang.
Tuh orang.
Salah dah tuh.
Sedikit lah.
Habis dari Menong, hah?
Malam-malam keluyuran.
Udah kayak tuyul aja.
Habis jalan.
Nyari Tuan Putri Salma.
Kemarin-kemarin nggak ada.
Ani kepada karma.
Maksudnya nih ya bolak-balik dah.
Tuan Putri Salma ada yang nyulik.
Bobo dulu.
Pikirannya kemenong-menong, Cin.
Sini.
Waduh, dasar jejen males.
Siang hari bolong begini, kerjanya molor aja.
Aduh.
Bukannya gempa.
Ini ramai pama.
Badan jadi pegel sakit semua encok-encok.
Ganggu kita berdua lagi tidur.
Nih ya, kalian dari tadi dicari bos kalian.
Semangat!
Lagi ada masalah.
Dasar jin-jin males.
Kerjaannya molor mulu.
Tolong! Abu, lepasin dong.
Nggak mau lepas siapa? Selamatlah.
Lepasin, lepasin siapa lo?
Lepasin dah terus sendiri.
Waduh, keren guys.
Boder amat sih.
Ente dikasih makan apa?
Gak ngamek roto.
Enak tuh buat mancing.
Nah, sekarang lu rasain kayak begini ya. Nanti ada.
Sih kita pasti bisa menuhin. Ayo cepat bukain. Syaratnya kalian semua harus bantu-bantu beres.
Musola. Iya, dah, iya, dah. Ayo cepetan bukain. Siap, Tuan Bos. Yang ada menjadi tiga.
Wah, wah, wah, wah. Anak bandel ini pada mau ke mana nih? Mbul gombal gambul, mbul gombal gambul, gua kerjain lu.
Wah, Aladin udah gak bisa ngejar kita nih, Bos. Lihat belakang dong.
Iya, ngejar ya? Mau dia ngejar nih.
Rasain lu. Badung sih.
Ah, tiga.
wah tiga anak ini juga harus berjalan
Sholat nih. Mbul gombal gambul, mbul gombal gambul.
Kok kita tiba-tiba bisa di sini? Iya bos, kita bisa jadi begini sih. Iya, gue mau sulap nih. Iya, gue juga.
Tahu sebel. Gimana dong, Bos? Ini gue juga.
kemana tuh bos
Thank you.